Menggunakan media sosial dalam beraktivitas kini sudah menjadi bagian dari gaya hidup masyarakat.
Ahli kedokteran jiwa mengatakan ada beberapa kriteria yang mengidentifikasikan gangguan mental.
Bila terjadi ketergantungan media sosial yang dapat mengganggu fungsi kognitif atau perilaku.
Hingga penurunan produktivitas.
Di zaman serba canggih seperti saat ini, kehidupan manusia banyak bersentuhan dengan media sosial.
Karena fungsi dan perannya yang begitu besar, menyebabkan banyak orang sangat membutuhkannya.
Mulai dari mengirim pesan kepada teman dan kerabat, wadah silaturahmi, mencari informasi,
Hingga tempat berjualan berbagai produk.
Hal inilah yang dimanfaatkan oleh Ria Utari.
Ia menggunakan media sosial untuk menjual makanan ringan seperti kue dan puding.
Kalau dibuat positif seperti yang saya lakukan dalam menggunakan medsos, mungkin.
Itu lebih baik karena saya pakai medsos di antaranya untuk jualan selain untuk kegiatan saya sehari-hari.
Saya jualan makanan, kadang-kadang jualin teman titip jual, saya ada ini juga gitu, boleh boleh boleh sini. Akhirnya saya punya logo sendiri, terus akhirnya saya jadi ajang bisnis ya buat ngembangin, karena saya di rumah aja, saya nggak ada kegiatan lain, terus pandemi, ya udah itu banyak menguntungkan buat saya.
Lain halnya dengan Rilia Sumual.
Ibu dua anak ini mengaku menggunakan media sosial menjadi kesenangan tersendiri.
Dari media sosial, ia bisa mencari teman-teman sekolahnya mulai dari tingkat SD hingga perguruan tinggi.
Bahkan ia juga dapat berkomunikasi dengan kerabat atau keluarga yang jauh dari tempat tinggalnya.
Berkat media sosial.
Rilia menambahkan meski dirinya aktif menggunakan media sosial setiap hari,
Tapi dirinya memiliki waktu tertentu untuk memantau kegiatan di dunia maya.
Tanpa mengabaikan tugas sebagai ibu rumah tangga yang harus mengurus keluarga.
Ya lumayan lah Facebook itu banyak untungnya juga.
Apalagi kan kalau kita teman-teman ketemunya kan jadinya di Facebook.
Yang udah lama makan dari temen SD itu ada kita arisan.
Itu karena ketemunya di Facebook.
Terus akhirnya minta nomor kontak, bikin grup deh.
Jadi kita ada arisan.
Jadi dari SD sampai kuliah kita nggak hilang kontak.
Jadi tetap karena Facebook lah ya banyak bantu gitu.
Media sosial seperti pedang bermata dua.
Tentu ada sisi baik dan buruknya.
Dari kacamata ilmu kedokteran jiwa atau psikiatri.
Menggunakan media sosial itu sah-sah saja.
Tetapi akan menjadi suatu gangguan apabila sudah terdapat
Indikasi kecanduan atau adiksi terhadap media sosial.
Psikiater dari Divisi Kedokteran Jiwa Rumah Sakit Universitas Indonesia.
Christiane Siahaan mengatakan,
Ada beberapa kriteria yang tergolong kecanduan media sosial.
Di antaranya adanya keinginan kuat untuk melihat media sosial secara terus-menerus.
Atau terlalu sering kontak dengan sosial media.
Si pengguna media sosial biasanya kesulitan menghentikan kebiasaannya.
Dari segi penggunaan waktu,
Pengguna media sosial akan menghabiskan durasi cukup lama.
Asyik bermedia sosial.
Lebih berbahayanya lagi,
Bila si pengguna media sosial.
Mulai kehilangan minat dan hobi yang biasanya dilakukan.
Tapi kalau dari sisi gejalanya,
Mungkin kita bisa melihat gejala nih seperti
Mulai nih ngerasa cemas, gelisah, atau marah-marah.
Kalau dia nggak bisa nih ngecek-ngecek media sosial.
Itu juga udah sebagai suatu tanda-tanda.
Kemudian dia juga sering
Pada saat mungkin.
Interaksi sosial secara offline.
Tapi dia tuh mulai.
Kayak menghentikan pembicaraan.
Karena dia sibuk nih ngecek-ngecek media sosial.
Jadi dia nggak bisa fokus pada kehidupan yang
Saat ini yang sedang dia jalani.
Ketergantungan atau adiksi.
Menyebabkan gangguan pada aspek biologis,
Psikologis, dan sosial.
Kecanduan media sosial.
Memiliki mekanisme gangguan biologis di otak yang sama.
Seperti adiksi alkohol,
Rokok, bahkan game online.
Sehingga untuk penanganannya,
Paling utama digunakan terapi perilaku.
Di mana psikiater akan meminta yang bersangkutan.
untuk puasa media sosial.
Di saat-saat tertentu biasanya dokter.
Di dalam perjalanan terapi.
Kadang-kadang kan pada saat kita melakukan terapi seperti ini,
Mood-mood yang mulai terganggu ya dokter ya.
Karena kan dia ada perasaan marah,
Atau ada perasaan sedih.
Atau mungkin biasanya.
Sulit untuk mengontrol emosinya juga, dokter.
Sehingga pada saat CBT kita lakukan,
Terapi perilaku ini kita lakukan.
Mungkin ada pendekatan-pendekatan lain juga yang mungkin.
Kita perlu berikan.
Seperti pemberian obat.
Beberapa literatur dan studi ilmiah di dunia.
Salah satunya dari Departemen Psikologi.
Universitas Guangzhou, China melaporkan.
Angka prevalensi atau angka kejadian orang kecanduan internet.
Termasuk di dalamnya kecanduan media sosial.
Dengan kasus kecanduan berat.
Ketergantungan terhadap internet.
Termasuk di dalamnya kecanduan media sosial pada laki-laki.
Lebih tinggi dibandingkan pada perempuan.
Kontrol diri dan bijaksana menggunakan media sosial.
Sesuai porsi dan kegunaannya supaya tidak kebablasan.